Bapak mau memergokinya sendiri dan menyelesaikan masalah ini dengan tuntas.
Apa yang bisa Bapak lakukan?
Biar saja dia memilih jalan hidupnya sendiri. Buat apa kita ikut campur?
Pokoknya tidak ada dalam keluargaku yang boleh mencari makan dengan cara mengemis kepada orang lain.
Apalagi dengan cara menipu seperti yang dia lakukan.
Setelah 2 hari ini berturut-turut saya ketemukan si Subur di tempat yang sama, Bu.
Saya mengambil kesimpulan bahwa dia tinggal di dekat Hanjawar.
Dan mempunyai kesibukan sehari-harinya di Cianjur atau di daerah yang akan menuju ke arah sana.
Apa mungkin si Subur sudah kerja, Pak?
Ya, kalau dia benar-benar memang sudah kerja ya, kita ini ikut gembira.
Cuman kok dia itu nggak pernah bilang apa-apa sama kita ya?
Mungkin dia takut minta rezekinya.
Kita nggak perlu minta apa-apa sama dia ya.
Lawang mendengar dia sudah mandiri saja, aku sudah cukup bahagia kok.
Cuman yang jadi pertanyaanku sekarang ini.
Kenapa dia mesti sembunyi-sembunyi dan nggak
Bilang terang-terangan bahwa dia sudah kerja di anu.
Dan bermaksud tinggal di Hanjawar bersama si Anu.
Atau kontrak di rumahnya si Anu, begitu loh.
Nah, teka-teki inilah yang barangkali harus dijawab Pak Mangun. Iya.
Pak Ucup ini memang nggak bisa dimintai tolong terus-menerus untuk menguntit si Subur.
Sebab tugas Pak Ucup sendiri kan cukup berat.
Dan surat-surat warga kan mesti sampai pada tempatnya dan pada waktu yang tepat.
Bukan begitu, Pak.
Lah kalau kamu sendiri bagaimana, King?
Kamu kan bisa minta izin sama Pak Guru 1-2 hari ini.
Buat menguntit paklikmu Subur.
Nanti kamu bisa sewa ojek buat mengikuti angkotnya, bisa kan?
Ikuti angkot itu, Kang ya. Tapi usahakan selalu menjaga jarak agar tidak menarik perhatian para penumpangnya. Ah, beres, Bos.
Cari, cari, cari.
Saya.
Mari kita tangkap dia, Pak.
Oh, rupanya kamu lebih merasa terhormat.
Dengan memilih pekerjaan hina seperti ini ya, Bur.
Kamu tinggalkan pekerjaan yang ditawarkan Pak Kades.
Dan kamu memilih menjadi pengemis yang pura-pura buta.
Jangan memalukan kamu ini, Pur, Pur.
Kau itu masih muda.
Kenapa kau mau melakukan pekerjaan semacam ini?
Dia masih mau menyenangkan orang-orang.
Dengan amal jariahnya.
Beda sekali kamu dengan dia.
Saya terpaksa melakukan ini, Pak.
Karena cari pekerjaan yang lain sulit.
Kamu lakukan pekerjaan ini bukan lantaran kamu sulit.
Cari kerja, Pur.
Tapi lantaran kamu sendiri males.
Kamu itu keliru, Bur.
Menilai pekerjaan di kandang sapi yang kotor.
Dengan pekerjaan hina seperti ini.
Alah, Pur, Pur.
Saya memang salah memilih pekerjaan, Kang.
Seorang gelandangan mengajak saya hidup bersama.
Dan mengajarkan pekerja yang tanpa banyak menguras.
Kamu mau membantu polisi.
Menggulung pengemis-pengemis penipu seperti itu besok pagi.
Sampai di mana pun saya sih.
ada orang orang yang berpikir

ada orang orang yang berpikir
Mengumpulkan para pemalas.
Dan didandani sebagai pengemis.
Mereka juga mengajarkan membuat berita palsu.
Dan menyewakan bayi-bayi untuk dijadikan.
Kasihan kepada orang lain. Ayo. Setelah mempertanggungjawabkan.
Mudah-mudahan dengan pengalaman pahitnya.
Selama beberapa minggu.
Di dalam penjara.
Adik saya ini, Pak.
Ya, bisa membedakan.
Mana pekerjaan yang terhormat.
Hormat dan mana yang tidak. Lah, kotornya satu pekerjaan itu kan bukan menjadi ukuran, bukan.
Begitu, Pak? Betul. Insya Allah, Kang. Paling tidak sekarang saya tahu sebagai manusia.
Akang yang buta dan tidak pernah sekolah jauh lebih berharga dari orang yang normal seperti saya.
Ternyata ukurannya bukanlah apa yang kita punya, tapi apa yang sudah kita sumbangkan. Lah, benar, benar.
Itu Pur, benar. Sebelahnya, Pak. Loh, oh. Aduh, Pur, Pur. Mudah-mudahan kamu sekarang makin pinter ya.